Kementerian Kesehatan memastikan akan mendatangkan obat penawar dari Singapura.
Untuk mengatasi gagal ginjal akut.
Hal ini disampaikan Menteri Kesehatan RI Budi Gunadi Sadikin dalam konferensi pers Jumat petang.
Jadi yang pertama obatnya memang kita nggak punya.
Kita kemarin datengin dari Singapura.
Saya baru nih, baru kontak rekan saya Menteri Kesehatan Singapura sama di Australia.
Yang dekat kan, yang paling dekat.
Kita mau bawa 200 dulu.
Karena satunya ini bisa buat satu orang.
Gram atau per 1,5 mililiter ya.
Nanti teman-teman bisa tanya ke Dokter Lis.
Ya, Dr. Lis dari RSCM ini juga yang terlibat.
Saya di update-nya tadi adalah satu orang satu file.
Ada beberapa kali injeksi, tapi bisa cukup satu vial.
Supaya cepat di hand carry dulu.
Jadi kalau misalnya
Saya tunggu dibalas nih sama teman saya di Singapura.
Dia bilang, "Oke, nanti aku cek dulu."
Kalau ada nanti kita kirim orang malam ini untuk kita bawa.
Sehingga bisa kita distribusikan ke rumah sakit-rumah sakit.